Beberapa hari terakhir, masyarakat Jawa Timur, khususnya Surabaya Raya, mengeluhkan
Cuaca yang sangat panas. Suhu bisa mencapai 37 derajat Celcius, sehingga mempengaruhi aktivitas.
Warga. Panas soropol sampai kalau tidur malam pun harus buka jendela, pakai kipas angin, pakai AC itu.
Kadang nggak ngatasin, terlalu panas banget gitu loh cuacanya hari ini.
Panas banget hari-hari ini di Surabaya, khususnya Surabaya panas banget. Terus pengen.
Rasanya itu pengen mandi setiap jam gitu. BMKG Juanda Jawa Timur memang mencatat adanya suhu
Tinggi di atas rata-rata suhu ruang normal. Namun ini bukanlah anomali, melainkan fenomena normal.
Yang diakibatkan pergerakan semu matahari.
Yang sedang merapat dari Khatulistiwa pada 23 September lalu menuju garis balik selatan. Bahkan
Puncaknya pada 11 Oktober nanti, matahari tepat di atas Jawa Timur. Selain itu, efek rumah kaca di
Perkotaan Surabaya juga menambah suhu tinggi ini. Di akhir-akhir musim kemarau nih sudah mulai agak
Berawan di siang hari ya Mbak ya. Pagi cerah, nanti menjelang siang sudah mulai agak berawan.
Nah, berawan-berawan ini juga salah satu faktor yang menyebabkan.
Suhunya cenderung lebih panas lagi, Mbak, karena efek dari rumah kaca. Panas yang sudah intens di
Pagi hari yang seharusnya siang hari los terlepas ke atmosfer akan terpantul kembali akibat adanya.
Beberapa awan yang sudah mulai terbentuk di wilayah Jawa Timur.
Selain faktor semu gerak matahari, efek rumah kaca, BMKG Juanda juga menyatakan faktor lain yakni
Minimnya tutupan vegetasi dan curah hujan yang memang nol di bulan September ini. Kondisi suhu
Diprediksi akan berangsur turun mulai pertengahan Oktober hingga awal musim penghujan di bulan November.
Wida Subianto, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.